Berkaitan dengan 6 tahun terakhir pelaksanaan atau pencairan anggaran di Januari Februari.
Ajek tadi Ibu, tapi di 2023 mengalami pengecualian karena ada koordinasi dengan perbankan.
Jadi begini Bapak, jadi mohon maaf setelah kita dalami.
Kenapa penyerapan itu kecil?
Nah, ternyata ada yang daerah misalkan kayak Aceh, itu dia harus nyebrang orang itu.
Dia harus nyebrang kalau ngambil karena tidak ada ATM, tidak ada pos, sehingga dia harus nyebrang.
Nah, dia mereka itu nyebrangnya yang diterima itu paling banyak 450. Nyebrangnya itu butuh 600 ribu gitu.
Sehingga kemudian mereka nggak ambil karena atau diambil di akhir tahun gitu.
Karena Iya, begitu. Nggak sesuai.
Nah, kemudian ada lagi yang bank seperti di daerah Bali, itu ada di daerah di mana bank BTN itu nggak ada di kabupaten itu.
Sehingga dia butuh untuk membayar transport, untuk mengambil bank itu di kabupaten yang lain.
Itu lebih banyak daripada yang dia terima.
Itu yang kemudian kita rapatkan dengan.
Dengan Himbara yang tadi saya sampaikan ada Pak Wamen BUMN datang untuk bagaimana ini.
Jadi kami pindah bank, yang bisa bank apa di situ?
Kami pindah bank, kita ganti banknya.
Kemudian ini gimana? Ada yang penyerapan 3 bulan.
Itu kenapa nggak bisa yang baru?
Jadi misalkan bapaknya ini meninggal, kita ganti dengan nama anaknya penerima.
Itu bank tidak bisa serta merta mengganti nama ini.
Waktu 3 bulan untuk sampai jadi rekening itu.
Akhirnya kemudian disepakati, di situ ada seluruh bank kemarin rapat dengan kami.
Di seluruh bank sehingga dan PT Pos disepakati.
Untuk penerima baru itu disalurkan lewat PT Pos karena PT Pos bisa satu minggu.
Dia bisa mengeluarkan rekening itu.
Sehingga saat itu kita butuh, itu yang pertama.
Masalah yang kedua adalah beberapa temuan.
Temuan BPK, kita juga nggak berani melangkah itu.
Kenapa? Contohnya misalkan ditemukan oleh BPK itu PNS itu penerima.
Apa iya dia PNS betul atau bukan?
Jadi itu salah satu kenapa di 2023 itu agak mundur.
Dia masuk di datanya AHU.
AHU itu di Kementerian Kumham.
Dia sebagai di situ ditulis sebagai komisaris perusahaan A.
Tapi ternyata setelah kita cek ke lapangan dia hanya cleaning service. Ya.
Akhirnya bisa kita klarifikasi dengan BPK bahwa ini orang miskin.
Kalau namanya dipakai di sini kan ya bukan salah orang ini gitu.
Dan alhamdulillah yang 2023 kita clear soal itu.
Kita clear, yang PNS itu memang harus kita serahkan ke daerah.
Karena di daerah itu tidak, PNS itu tidak hanya di daerah itu.
Seperti guru, kemudian PNS di daerah.
Tapi ada PNS di kejaksaan, ada PNS di kepolisian, ada PNS di pengadilan.
Mereka mengembalikannya juga butuh proses waktu.
Namun kemudian nggak bisa saya putus.
Ya sudah ada beberapa temuan lagi yang seperti itu modelnya.
Kemudian di 2024 Januari Februari sudah normal, Ibu.
Jadi yang apa namanya itu malah di tahun 2021 saat afal COVID itu saya persis masuk.
Yang pertama, kami akan menjawab pertanyaan Yang Mulia Bapak Arief Hidayat.
Bahwa bansos di Kementerian Sosial itu bentuknya cash transfer.
Jadi tidak ada dalam bentuk natura atau barang.
Jadi semua transfer ke rekening penerima manfaat 100%.
Ada yang disabilitas butuh bantuan.
Dan itu dia belum menerima bantuan sama sekali.
Baru kita bentukkan macam-macam, mungkin nanti bisa saya tunjukkan fotonya. Bantuan.
Dan itu dia belum menerima bantuan sama sekali.
Baru kita bentukkan macam-macam, mungkin nanti bisa saya tunjukkan fotonya.
Untuk reguler kami 100% menggunakan transfer ke rekening PM.
Jadi tidak ada dalam bentuk barang atau natura.
Menjawab pertanyaan Yang Mulia Ibu Eni Nurbaningsih.
Mohon izin Pak Ketua dan Bapak Ibu Hakim.
Terkait dengan penyaluran bantuan pangan beras.
Badan bukan Monsos ya.
Nah, itu apakah tahun 2000 itu hanya 2023 atau sebelumnya gimana?
Sebelumnya, sejak saya menjadi menteri.
Kami tidak ada menyalurkan dalam bentuk barang.
Kemudian yang berikutnya adalah.
Tentang kenapa awal tahun anggaran dicairkan.
Ini bahkan sejak sebelum saya menjadi menteri.
Itu pencairannya sudah bulan Januari.
Karena memang tadi saya jelaskan teorinya.
Kalau mereka itu tidak bisa memenuhi kebutuhan satu bulan untuk hidup itu mereka nggak bisa.
Jadi makanya kita tidak sangat harus sangat disiplin untuk membantu mereka.
Kemudian yang berikutnya adalah.
Bansos yang lain untuk bagi pekerja sosial itu bukan bansos, Ibu.
Jadi pekerja sosial itu kami bayar.
Ada selisih anggaran antara bansos dan perlindungan program perlindungan sosial.
Sehingga di dalam situ adalah ada pekerja sosial.
Pekerja sosial ini yang mendampingi para PM.
Nanti kami bisa jelaskan mendampinginya seperti apa.
Dia gila waktunya ke rumah sakit.
Karena dia harus rutin berobat.
Maka pekerja sosial inilah yang mendampingi.
Kemudian itu dibayar oleh Kementerian Sosial.
Jumlahnya kalau nggak salah hanya sekitar 2.000 seluruh Indonesia.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.